Nanti Syifa akan dijauhin sama mama asli Syifa, sama Mama Bella.
Mama Bella gak mau ketemu lagi nanti sama Syifa.
Terus Syifa temenannya sama mama tiri yang jahat deh nanti.
Jangan sedih sayang, nanti mama tiri kamu bakal jahat banget.
Udah jangan nangis.
Ngapain kamu ada di sini?
Aku nggak tahu dia kenapa nangis.
yang pinter ya sekolahnya ya
Kamu berpikir kalau Bella yang mengantar anak-anak.
Berharap bertemu dengan Bella.
Bella gak nganter anak-anak, Afif.
Aku gak ngizinin dia keluar, apalagi ke tempat-tempat yang mungkin kamu temui dia.
Sudah cukup kamu sakiti Bella, Afif.
Aku hanya ingin ketemu dan bicara sama Bella.
Kamu sudah punya calon istri, bicaralah dengan calon istrimu.
Kecuali kamu tipe laki-laki yang tidak cukup dengan satu istri.
kamu sudah mau menangis
Kamu sudah mau menikah dengan Tiara, tapi kamu masih menginginkan Bella.
Kamu tipe laki-laki seperti itu.
Calon istrimu menelponmu, Afif.
Jauhi keluargaku.
jauhi keluarga kamu
Aku.
Ntar sore jangan lupa ya, kita ketemu di gedung pernikahan kita.
Iya, aku akan ke sana.
Setelah jemput Syifa.
Papa mau ngajakin Siva jalan-jalan.
Yang kita beli waktu itu mana?
Di luar, Pa.
Di luar ya?
Yaudah, Syifa tunggu di sini dulu ya.
tunggu ya cantik ya
Tunggu ya, cantik ya.
Ya.
sifaa tunggu ya cantik ya
Syifa mau pergi ya sama papa ya?
Pasti Syifa mau ketemu sama mama tiri Syifa yang baru ya?
Nanti Syifa akan dijauhin sama mama asli Syifa.
Mama Bella gak mau ketemu lagi nanti sama Syifa.
Sama mama tiri yang jahat deh nanti.
Jangan sedih sayang.
Nanti mama tiri kamu bakal jahat banget.
Udah jangan nangis.
Shh, jangan nangis.
Kamu ada di sini? Aku.
Aku gak tahu dia kenapa nangis, Afif.
Eh, ini papa, Nak.
Udah Syifa tenang aja ya.
Kamu tetap menjalankan niat kamu untuk menikah dengan perempuan itu.
Kamu tidak mau mendengar apa kata Mama?

Papa udah izinin Mama Bella nganterin Alika ke salon.
Tapi ingat pesan Papa.
kalau udah selesai langsung pulang ya
Udah dulu ya, Pa.
Hati-hati sayang.
Nanti di salon Mama tolong pilihin gaya rambut yang cocok buat Alika ya, Ma.
Nanti sampai di salon mama bakal pilihin gaya rambut yang cocok dan oke banget buat
Kalau saja Syifa bersamaku, pasti aku pun akan ajak dia jalan.
Potong rambut di salon seperti Alika.
Ada apa?
bapak kelihatan gusar

bapak ngajak dia jalan
Barusan aku ngizinin Bella sama Alika untuk ke salon.
Aku ngerasa ini keputusan yang salah.
Pak Reno tenang aja.
Nggak usah terlalu khawatir.
Insya Allah semuanya baik-baik aja, Pak.
Tadi aku nganter anak-anak ke sekolah.
Afif datang ke sana.
Dia berharap Bella yang ngantar anak-anak.
Aku gak suka ini, Mas.
Aku gak suka Bella ketemu sama Afif lagi.
Kita ke ruang ganti yuk.
Coba lagi baju kebayanya.